Ya, kita langsung beralih ke informasi yang lain, ini juga masih hangat diperbincangkan.
Ini soal ibu kandung yang diduga menjual anak demi melunasi rumah kontrakan.
Nah, polisi masih terus mendalami kasus penjualan anak kandung.
Yang dilakukan seorang ibu rumah tangga di Palembang, Sumatera Selatan.
Polisi menetapkan YT dan juga SR sebagai tersangka.
Petugas juga menyita barang bukti televisi, kasur, dan juga sepeda.
Yang diduga hasil penjualan anak.
Kasus perdagangan anak kandung yang dilakukan tersangka YT.
Masih terus didalami Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polresta Palembang.
Alasan tak mampu membayar rumah kontrakan membuat YT tega menjual anak kandungnya.
Bekerja sama dengan tetangganya berinisial SR pada September lalu.
Dari penjualan anak yang berusia 2 tahun kepada seorang warga di Batam, Kepulauan Riau.
Tersangka mendapat uang Rp25 juta.
Petugas menyita barang bukti, televisi, kasur, dan sepeda yang diduga hasil penjualan bayi. Sampai sejauh ini masih si ibu kandungnya ini menjual anaknya, penjualan anak.
Para pihak, ada beberapa yang kita tahan, kita masih pengembangan untuk memperdalam motifnya lagi dan mencari keberadaan si anak.
Karena itu yang paling penting.
Pada hanya sekedar mungkin tindakan upaya kita.
Terhadap proses penanganan kasus ini.
Hingga saat ini polisi belum mengindikasikan keterlibatan suami tersangka dalam kasus ini.
Kasus perdagangan ini terkuak setelah suami tersangka yang bekerja di luar kota kaget.
Anaknya dikabarkan hilang dan akhirnya mengajak istrinya melapor ke polisi.
Polisi pun akhirnya curiga pada YT yang tidak sinkron saat membuat pengaduan.
Tentang kehilangan anaknya yang baru berusia 2 tahun tersebut.
Dia datang tuh ngapain? Sama yang tukang ojek itu. Iya, ngapain, ngapain, dia ngapain?
Tanya sama anakku, anak kau galak dak njuk wong kayo? Aku ngomong dak tahu, aku ngomong dak galak.
Aku ngomong. Dio ngomong galak.
Terus sudah ditawarin gitu, dia ngasih apa?
Dia kasih uang sama surat tanda tangan itulah.
Kamu tanda tanganin.
Kamu nggak ngerti itu surat apa?
Surat apa tidak tahu, surat bayi apa enggak tahu.
Tiba-tiba sudah ditandatanganin, anak kamu dibawa.
2 hari lalu dibawa.
Dari catatan petugas, YT terlibat kasus perdagangan anak untuk pertama kali.
Dengan menjual bungsu dari empat anaknya.
Sementara SR sudah sejak satu tahun silam terlibat aksi penjualan bayi.
Polisi masih terus mendalami kasus ini, termasuk indikasi terlibat dalam sindikat perdagangan anak.